Kita ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan pihaknya siap menyelenggarakan balap mobil listrik Formula E pada bulan Juni tanggal
Penetapan tanggal tersebut diputuskan melalui FIA World Motorsport Council di Paris pada 15 Oktober 2024.
Yang sekaligus meratifikasi kalender balapan musim ke-8 tahun 2022.
Dalam acara peresmian infrastruktur Tata Kampung di kawasan Tanah Merah, Koja, Jakarta Utara, Sabtu pagi,
Anies Baswedan mengatakan lokasi event Formula E di Jakarta akan diumumkan oleh FIO sebagai panitia penyelenggara.
Setelah melakukan pengecekan kelima lokasi alternatif yang telah disediakan PT Jakarta Propertindo dan Dinas Pemuda dan Olahraga DKI Jakarta.
di kawasan tanah merah koja jakarta utara sabtu pagi anies baswedan menyatakan pihaknya siap menyelenggaraikan balap mobil listrik formula e pada bulan juni tanggal empat